Kita beralih ke berita lainnya.
Jelang libur Imlek, jumlah calon penumpang di Bandara Juanda melonjak tajam.
Denpasar, Bali masih menjadi favorit tujuan liburan.
Sementara PT KAI menambah dua kereta tambahan jurusan Surabaya-Jakarta.
Untuk mengakomodasi libur Imlek.
Sejumlah daerah wisata seperti Denpasar masih jadi tujuan warga.
Yang menikmati libur Imlek akhir pekan.
Kondisi ini tampak dari habisnya tiket pesawat dari Surabaya tujuan Denpasar hingga Sabtu nanti.
Meskipun harga tiket online jelang libur Imlek ini naik dua kali lipat dibanding hari biasa.
Tetapi itu tidak berpengaruh terhadap pesanan tiket.
Jumlah rute penerbangan yang mengalami lonjakan di antaranya rute Surabaya Denpasar.
Sejumlah maskapai juga sudah membuka layanan extra flight.
Untuk tujuan Denpasar yang dilayani mulai hari Minggu mendatang.
hal yang terjadi di surabaya
Hal yang relatif sama juga terjadi pada kereta api.
PT KAI menyiapkan kereta api tambahan rute Surabaya-Jakarta di Stasiun Pasar Turi, Surabaya.
Ini untuk mengantisipasi membludaknya jumlah penumpang terutama pada saat hari Sabtu dan Minggu lusa.
Jelang Imlek ini untuk terutama hari Minggu.
KA reguler baik tujuan Bandung maupun Jakarta sudah hampir habis semua.
Mungkin hanya tinggal Kertajaya.
Per hari ini tinggal 100 tempat duduk saja.
PT KAI memprediksi puncak liburan Imlek akan terjadi pada hari Minggu 29 Januari mendatang.